Dan untuk mengelaborasinya kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan staf khusus Menteri Keuangan Yustinus Prastowo.
Dan melalui sambungan telepon dengan anggota Komisi 11 DPR RI, Didi Irawadi.
Selamat sore Bapak-bapak.
Salam sehat untuk kita semua.
Terima kasih Bapak-bapak sudah bergabung dengan kita sore ini.
Karena keterbatasan waktu Pak Didi ya.
Tapi sebelum ke Pak Didi, saya ke Pak Justinus dulu, Pak.
Cukup bikin gaduh Pak, walaupun kemudian ini masih wacana begitu ya.
Dan wacana pun draftnya bocor begitu.
Apa yang bisa diluruskan soal isu ini, Pak?
Baik, terima kasih.
Jadi kami memahami kalau ada kegaduhan karena konteks utuhnya belum tersampaikan ke publik.
Jadi sekaligus kami menyampaikan klarifikasi bahwa saat ini.
RUU KUP.
Masih di pimpinan DPR.
Dan belum ada pembahasan sama sekali dengan Komisi 11 DPR.
Jadi masih jauh.
Ini masih akan dibahas.
Dan nanti pasti akan melibatkan banyak stakeholders.
Kami pastikan.
Ini tidak akan diberlakukan dalam waktu dekat.
Sehingga masyarakat kami harap juga tenang.
Dan ini saatnya memberikan masukan.
Kami sangat menantikan masukan.
Supaya konsep yang disusun pun.
Nanti mendapatkan penyempurnaan-penyempurnaan.
Artinya draft tersebut benar.
Ada skema atau wacana itu.
Atau memang kebijakan itu yang akan tidak diberlakukan dalam waktu dekat?
Atau memang tidak akan ada sama sekali setelah ini?
Konsep yang ada adalah.
Kita ingin memperbaiki antara lain.
di mana saat ini terjadi banyak distorsi
Kita.

Dan fasilitas yang tidak tepat sasaran.
Maka kita lakukan perbaikan.
Semua barang dan jasa itu masuk dalam administrasi perpajakan.
Tetapi tidak otomatis.
Ditafsirkan bahwa semua barang dan jasa.
Kan dikenai pajak.
Itu dua hal yang berbeda.
Maka juga diperkenalkan.
Skema-skema yang akan memberikan.
Fleksibilitas, ada tarif rendah.
Tarif tinggi, tarif final.
Dan sebagainya. Justru dengan ini.
Kita bisa memenuhi rasa.
Keadilan bahwa pajak ini.
Akan diarahkan pada.
Kelompok masyarakat yang mampu.
Dan akan memberikan insentif.
Fasilitas kepada yang kurang.
Mampu. Itu desain yang
Ada yang secara utuh.
Yang disampaikan kepada PR ini.
Oke, saya langsung ke Pak Didi.
Saya konfirmasi Pak Didi, bagaimana Anda.
Merespon ini walaupun.
Dipastikan ini akan bisa.
Begitu, walaupun dengan evaluasi dan.
Juga masih menunggu masukan masukan.
Untuk kembali digodok begitu.
Dan ke DPR pun juga akan.
Berjenjang begitu prosesnya.
Anda membaca ini.
Sebagai apa? Catatannya apa?
Jadi begini, pertama terima
Terima kasih ya Pak. Siapa?
Ya tadi ya. Pak siapa? Ya, Pak Justinus.
Penjelasan Pak Justinus, terima kasih ya bahwa.
Ternyata draftnya itu.
Belum apa namanya.
Yang beredar itu belum ada ya.
Dan ada tadi juga.
Hanya dikenakan kepada.
Harus bayar PPN, tetapi.
Tidak secara luas ya. Kalau konsepnya.
Ini demikian tentu bagus.
Tetapi begini ya, tadi kan dikatakan.
Ada kekhawatiran draft itu.
Agak kurang sependapat.
Dengan ini ya.
Untuk suatu kebijakan, apalagi RUU.
Hajat hidup orang banyak.
Dilempar dulu ke masyarakat.
Lalu diadakan kajian-kajian.
Ke universitas dan sebagainya.
Kalau memang draftnya sudah ada.
Kenapa sepertinya Kementerian Keuangan ya.
Kan kaget saya baca di media.
Wah, draftnya kok bisa bocor.
Nah, justru kalau ini.
Nggak usah inilah, nggak usah takut bocor.
Dibocorkan saja menurut saya.
Dilempar ke wacana itu ke masyarakat.
Kalau benar apa yang dikatakan.
Pak Justinus kan nggak usah.
Khawatir kan Kementerian Keuangan.
Jadi dibuka aja ke masyarakat.
Ada apa namanya.
Diskursus ya, ada pembicaraan.
Sebagaimana DPR juga di dalam bahas undang-undang.
Itu kan biasanya.
Ada naskah akademis.
Keliling ke kampus-kampus dan sebagainya.
Walaupun ini kan cepat atau lambat akan diberlakukan ya.
Justru dengan ada kekhawatiran.
Wah, kok bisa bocor katanya. Ya.
Justru nggak usah takut bocor.
Itu jadi kita semua mempelajari gitu.
Kan lebih bagus demikian ya kan.
Jadi apalagi tadi ada yang menarik dari.
Kementerian Keuangan yang diwakili Pak Justinus ya.
Itu PPN itu kan untuk kepentingan masyarakat luas yang memang tidak dibebani PPN, apalagi dalam situasi pandemi ya.
Kemungkinan tidak akan dibebankan gitu kan.
Jadi nggak usah ada kekhawatiran menurut saya.
Yang paling bagus itu dilempar ke kampus lah paling nggak ya, dilempar ke para ahli-ahli ini.
Itu menurut saya berbeda pendapat.
Justru kemarin saya membaca kekhawatiran Kementerian Keuangan, wah kok bisa bocor katanya.
Bukan, saya kira saya sih sendiri belum lihat itu ya.
Tetapi alangkah baiknya bukan dalam bahasa dibocorkan ya, dilempar ke publik aja gitu kan.
Lalu nanti kan ada masukan masukan itu akan jauh lebih bagus, akan menghasilkan undang undang yang bagus menurut saya.
Pengalaman saya di badan legislasi dulu, ada suatu wacana apa dilempar aja ke publik.
Jadi terjadi pro dan kontra nantinya akan menghasilkan undang-undang yang akan baik dan adil bagi seluruh pihak menurut saya.
Oke, walaupun kemudian juga disampaikan kemarin oleh Bu Menteri informasi yang sepotong-sepotong ini misinterpretasi bahkan cenderung hoax begitu Pak Didi.
Supaya tidak ada hoax itu kan di.
Kalau memang draft itu ada, ya udah dibuka.
Kan nggak ada hoax jadi kan.
Apalagi tadi menarik bahasanya.
Masyarakat banyak yang memang tidak dikenakan PPN akan tidak dirugikan di sini.
Berarti ada aturan-aturan yang memang tidak merugikan masyarakat kan begitu kan.
Harusnya logikanya kan begitu kan ya.
Oke, artinya masih test the water gitu ya Pak Didi.
Tapi kemudian melihat situasi atau kondisi yang tidak menentu seperti sekarang.
Dan walaupun kemudian ini.
Apa namanya, rancangan undang undang ini tidak akan diberlakukan dalam waktu dekat.
Butuh proses yang panjang.
Tapi timingnya pas tidak dengan pembahasan ini?
Kalau memang rumusan itu hanya di PPN dikenakan pihak-pihak tertentu yang memang layak mengenakan PPN.
itu sudah ada
Kawan.
Kekhawatiran.
itu sudah ada
Katakan memang PPN itu dikenakan kepada sembako, tapi jangka waktunya masih lama.
Dikatakan setelah pandemi.
Lalu ada besaran-besaran angka yang adil.
Yang masuk akal.
Yang tidak merugikan masyarakat bawah.
Jangan lupa PPN itu akhirnya yang membayar itu adalah pembeli akhir.
Masyarakat itu sendiri ya.
Para penjual itu kan hanya menarik dari masyarakat pembeli gitu ya.
Nah, kalau semuanya transparan, apalagi nanti diberlakukan secara setelah pandemi.
Saya rasa nggak usah khawatir Kementerian Keuangan.
Jadi kritik pro dan kontra asal akan menghasilkan nantinya formulasi rumusan undang-undang yang baik bagi seluruh stakeholder menurut saya.
Ini menurut saya.
Saya kira saya nggak salah menurut saya.
Oke, Pak Didi ditahan sebentar.
Saya langsung ke Pak Justinus.
Pak Justinus, bagaimana menjawab ini, Pak?
Terima kasih Pak Didi untuk respon dan supportnya.
Saya rasa saya juga sepakat dengan concern Pak Didi tadi ya.
Jadi memang kemarin Bu Menteri menyampaikan di DPR itu dalam konteks bukan karena Kementerian Keuangan tidak memberikan penjelasan.
Tapi sebenarnya secara etika agak menahan diri karena RUU nya masih di pimpinan DPR dan belum dibahas.
Jadi kalau kami ingin bicara mendahului, itu kami menjaga fatsun politik sebenarnya, bukan karena hal yang lain.
Nah, tetapi dengan kemarin disampaikan, saya rasa sudah tepat bahwa sudah permisi atau kulonuwun ke DPR dan nanti kami juga mohon dukungan Bapak Ibu di Komisi 11.
Dan yang ada kita bisa bicara bersama-sama, menjaring aspirasi publik.
Dan sebelumnya memang draft ini juga sudah melalui kajian masukan dari berbagai lembaga, baik internasional maupun internal.
Hanya kebetulan ada timing yang tepat saat ini.
Mumpung kita pandemi, insentif pajak diberikan, kita punya waktu membahas payung kebijakan untuk pasca pandemi.
Jadi itu yang menjadi intensi dari pemerintah.
Oke, saya ke Pak Didi lagi. Pak Didi masih dengan kita, Pak?
Ya, masih. Saya mungkin nggak lama-lama, paling lama saya 10 menitan ya.
Oke, Pak Didi, bagaimana kemudian bisa memahami bahwa apa yang disampaikan oleh Pak Justinus tadi?
Ini memang masih harus digodok lagi, artinya segmentasi yang akan dibebankan pajak ini juga akan dipilih-pilih begitu.
Tidak ke masyarakat kelas menengah ke bawah begitu. Ini bisa dipahami juga oleh masyarakat seperti itu begitu.
Pertanyaan saya sederhana aja, benarkah memang itu tidak akan dikenakan PPN terhadap sembako itu?
Ya, bahan pangan.
Kalau itu dikenakan tolong di.
Saya rasa ini untuk.
Hajat hidup orang banyak bukan persoalan.
Saya kira DPR punya concern ini membuka ke masyarakat ya.
Apalagi ini sudah nggak tahu siapa yang membuka ini.
Saya nggak tahu, tapi bagus saya rasa terbuka ini daripada undang-undang itu nanti sudah terlanjur dirumuskan.
PPN itu membebani masyarakat sembako dikenakan terhadap sembako yang menjadi kebutuhan masyarakat banyak.
Dengan dibuka saya rasa bagus ya ini ya.
Masyarakat luas saya kira bukan persoalan melanggar etika yang mana.
Tapi ini kan dibuka masyarakat, justru etikanya harus dibuka ke masyarakat menurut saya.
Kalau memang ini menyangkut hajat hidup orang banyak begitu ya.
Yang benar kan gitu.
Jadi nggak ada lagi curiga nggak mencurigai dan aman buat Kementerian Keuangan.
Saya ini termasuk yang selama ini banyak mendukung Kementerian Keuangan.
Membela Bu Sri Mulyani pada kebijakan-kebijakan yang baik.
Banyak mendukung ya sejak dari.
Maksud saya begini ya.
Kalau memang itu kebijakan itu menyangkut hajat hidup orang banyak.
Ada kepentingan masyarakat luas.
Nggak usah khawatir.
Bukan ada kritik.
Ada masukan yang bagus.
Bahkan kritikan yang tajam yang kurang enak.
Toh masyarakat perlu endingnya pada akhirnya kan.
Ending yang adil ya.
Tentu adil buat semuanya menurut saya.
Adil bagi masyarakat.
Adil bagi pemerintah.
Nggak apa-apa menurut saya.
Caranya, narasi yang dibangun oleh pemerintah bagaimana.
Jadi narasi yang membuka ruang yang baik untuk diskusi lebih jauh.
Pendalaman lebih jauh.
Biasa ke undang-undang dulu.
DPR inisiatif undang-undang itu keliling kampus bahkan.
Kami diserang juga pernah karena dianggap undang-undang itu nggak adil.
Tapi ya akhirnya ketemu jalan yang terbaik.
Rumusan dan formula yang insya Allah hadir buat semuanya gitu.
Artinya kemudian kenapa ini jadi ribut ribut?
Karena publik berpikir bahwa untuk meningkatkan rasio pajak.
Ini kan masih banyak segmen segmen lain yang mungkin bisa diterapkan.
Mungkin ke pajak tambang.
Mungkin atau ke penghasilan non karyawan.
Atau hal hal lainnya yang tidak menyasar hajat hidup orang banyak.
Begitu loh, Pak Didi.
Ya, PPN dikenakan kepada sektor-sektor yang menguntungkan.
Kalau pandemi ini perusahaan-perusahaan di bidang
Apa namanya, online itu ya.
Pasti diuntungkan ya.
Atau ada mungkin pemerintah tahu sektor-sektor yang tidak terkena.
Namanya dampak pandemi.
Itu ada data-datanya.
Saya yakin pemerintah punya data-data.
Dikenakan ke situ nggak apa-apa.
Tapi ini walaupun pajak sembako untuk jangka panjang.
Kalau nanti argumentasi dan penjelasan itu rasional.
Mungkin masyarakat bisa menerima.
Tetapi kan pada saat
Pandemi sudah berakhir.
Dan ekonomi sudah pulih.
Lalu besarannya berapa?
Itu kan kalau dari sekarang dijadikan bahan.
Kita berdiskusi sama-sama kan bagus-bagus saja.
Apalagi ini udah ramai begini.
Udah nggak bisa disimpan-simpan lagi.
Saya rasa malah dicurigain pemerintah.
Menyembunyikan suatu hal yang menyangkut hajat hidup orang banyak.
Pak Justinus nggak usah khawatir, saya itu akan mendukung.
Ketika kebijakan itu baik ya.
Kami ya pasti mendukung pemerintah.
Tetapi sekali lagi kan kami harus melihat dulu.
Sejauh mana, detailnya gimana.
Apa isinya dan sebagainya.
Itu kan dan masyarakat berhak mengetahui itu.
Oke, baik, baik Pak Didi.
Lima menit, mungkin masih boleh 5 menit saya dengar.
Sebelumnya saya ke Pak Justinus dulu.
Ada beberapa rekomendasi dan catatan Pak Justinus dari DPR begitu.
Bagaimana kemudian ini bisa
Diambil langkah yang lebih strategis begitu.
Agar gaduhnya ini tidak melebar ke mana mana begitu.
Ya, tentu saja kan sekarang didiskusikan dan itu baik.
Kami rasa akan menjadi masukan.
Tapi juga kami informasikan bahwa yang sekarang didiskusikan kan.
Hanya satu bagian kecil dari konstruksi RUU yang sangat luas.
Jadi pada saat bersamaan, sebagaimana disampaikan oleh Pak Menko Perekonomian,
Kita juga.
Usulkan pengenaan pajak karbon untuk kelestarian lingkungan.
Lalu juga memperkuat anti penghindaran pajak.
Supaya kita bisa mendapat bagian yang adil, terutama untuk perusahaan-perusahaan multinasional.
Lalu juga ada beberapa ide termasuk penguatan kelembagaan.
Dorongan untuk kepatuhan pajak.
Ini banyak sekali.
Yang ada dalam RUU ini.
Dan nanti pada saatnya akan kita bahas secara detail.
Karena ini cukup teknis.
Selesaikan dalam satu kali pertemuan.
Dan kami sepakat bahkan ada kenaikan tarif pajak PPh untuk orang pribadi.
Jadi kalau tadi disampaikan kita mau mencari potensi.
Ada potensi yang juga dimasukkan dalam RUU ini.
Jadi kita sepakat satu visi saya rasa dengan Pak Didi, dengan aspirasi banyak pihak.
Kita akan memperkuat sistem perpajakan.
Ini bukan semata-mata di pemerintah.
Tapi justru kita ingin meletakkan fondasi dan legasi yang kuat.
Kepada siapa pun di masa mendatang.
Supaya punya sistem perpajakan yang lebih baik.
Sehingga kalau penerimaan pajak kita optimal,
Itu pun akan mendukung upaya-upaya perbaikan ke depannya.
Kira-kira demikian yang menjadi concern dari.
Pak Justinus, terakhir Pak.
Terakhir singkat saja Pak.
Item-item bahan pokok apa yang kemudian akan dikelompokkan untuk dibebankan pajak atau tidak?
Lebih bagus dari penjelasan Pak Justinus.
Banyak aspek lebih luas.
Ada Justru buka aja semua itu.
Itu kan berarti banyak hal-hal yang positif di sana ya.
Tetapi nanti yang akan dibicarakan atau dibahas itu akan masuk ke dalam detail.
Dan bahkan ada pendelegasian ke peraturan pemerintah.
Supaya bisa lebih fleksibel.
Anda tidak bisa menyebutkan item itemnya yang akan dikelompokkan itu, Pak?
Apa saja bahan pokok itu?
Memang belum ada.
Oh, belum ada.
Bukan tidak bisa menyebutkan.
Dalam RUU.
Hanya disebutkan.
Kita ingin memperbaiki skema pengenaan pajak.
Tetapi barangnya apa saja itu nanti yang akan dibahas.
Silahkan Pak Didi terakhir Pak.
Ya, tadi justru karena sedikit-sedikit kan timbul polemik yang kurang baik katanya di masyarakat.
Apalagi kan banyak hal-hal yang positif di situ ya.
Tetapi sekali lagi fokus pembicaraan kita pada hari ini mengenai PPN untuk sembako.
Di sini dengan dibuka kan akan kelihatan apa benar.
Bahwa yang apa namanya ya, rumor.
Bukan rumor ya.
Apa yang polemik yang berkembang di masyarakat sedemikian.
Tapi kalau dibuka ini kan akan kelihatan.
Kalau ternyata tidak demikian.
Tapi sekali lagi.
Kalau PPN itu untuk sembako dinaikkan.
Terus terang timingnya nggak tepat ya.
Nggak tepat ya.
Sangat tidak tepat hari ini ya.
Jadi sekali lagi.
Itu menarik dibuka semuanya.
Jadi transparan, masyarakat, pemerintah aman.
Ini udah dibuka.
Banyak hal-hal yang baik.
Daripada sama sekali nggak dibuka.
Karena udah terlanjur jadi apa namanya?
Yang kalau didiamkan atau dibiarkan tidak dibuka malah merugikan Kementerian Keuangan menurut saya. Mungkin.
Terima kasih Pak Justinus ya. Terima kasih.
Terima kasih Pak Didi sudah bergabung dengan kita sore ini.
Dan juga Pak Justinus, keterbatasan waktu yang kita miliki.
Sayang sekali mungkin di lain kesempatan kita bisa diskusikan lagi. Yang
Tapi yang pasti catatan dan rekomendasinya.
Bagaimana kemudian ini bisa digodok ulang?
Agar tidak ada tudingan-tudingan yang keliru.
Tentang kebijakan ini.
Khususnya kebijakan yang akan mencakup hajat hidup masyarakat banyak.
Terima kasih, Pak.
bapak bapak sudah bergabung sore ini